Rapat pembahasan penyelenggaraan ibadah haji tahun 2000.
Digelar Komisi 8 DPR RI bersama Kementerian Agama pada Kamis pagi.
Di hadapan DPR, Menteri Agama Yakut Kholil Komas mengaku
Pemerintah sedang mengupayakan formula biaya haji yang proporsional.
Seiring dengan meningkatnya pembiayaan penyelenggaraan ibadah haji tahun 2022.
Kementerian Agama mengusulkan biaya penyelenggaraan ibadah haji tahun 2022.
Naik senilai 98,8 juta rupiah per calon jemaah.
Atau sebesar 69 juta rupiah.
Sebesar 29,7 juta rupiah.
Artinya, biaya haji tahun ini naik hampir dua kali lipat.
Dari tahun lalu yang hanya sebesar Rp39,8 juta.
Untuk tahun ini pemerintah mengusulkan rata-rata BPIH per jamaah.
sebesar rp sembilan puluh delapan delapan ratus sembilan puluh tiga sembilan ratus sembilan sebelas juta
Ini naik sekitar 514.888,02 sen rupiah dengan komposisi BP sebesar 69.193.734 atau 70%.
Selain mengusulkan kenaikan biaya haji,
Menteri Agama juga mengatakan bahwa jemaah haji kloter pertama tahun 2022.
Akan diberangkatkan pada 24 Mei mendatang.
Sebelumnya, Kementerian Agama Indonesia dan pemerintah Arab Saudi.
Resmi menyepakati kuota haji tahun 2023 untuk Indonesia.
Sebanyak 221 ribu jemaah tanpa ada pembatasan usia.
Tim Liputan CNN Indonesia.